Ya ampun, ini kan sama kayak.
Oh, Tante Messi dan Zara.
Masih Zara.
Ini curang nih.
Aduh, tolong.
Ada hantu gurita.
Hantunya udah nggak ngejar lagi.
Coba kalau kagak. Ih.
Bukannya ikut gue.
Cari tempat yang aman.
Dia malah lari keluar.
Padahal kan di luar kan.
Masih mending gue di sini.
Emang dia orangnya cemen.
Makanya dia lari.
Pengecut dasar Bang Dak.
Ah, mendingan gua di sini.
Daripada bangdak di luar.
Udah gitu apa?
Pasti dia tuh ketemu tuh.
Hantu gurita tuh.
Kayak di pantai.
Silau kayak di pulau.
Ya, dia nggak nyaut.
Lu kapan datang kemari?
Kan gua duluan di sini.
Lu datangnya kapan? Lewat mana?
Ternyata dia gurita.
Ya udah deh.
Lu aja yang ngumpet ya.
Lu aja ngumpet.
Lu kan pengecut.
Gue kan pemberani.
Ini.
Gua anak buahnya Pak RT yang jenderal di kampung ini.
Kalau gue belum berani, gue keluar aja.
Ya, kagak bisa dibuka.
Kagak bisa dibuka.
Kayaknya suaranya dari arah sini deh.
Suaranya tuh dari arah.
Kita harus pergi ke sana.
Tante Messi dan Zara.
Itu ada yang lain di sana.
Kita lihat yuk.
Jangan-jangan bekas korbannya.
Hantu gurita itu.
Kenapa korbannya ada di mana-mana?

Teror hantu gurita ini.
Ayo cepetan.
Bang Dik bangun. Bang Dik bangun, Bang Dik.
Bang Dik, bangun.
Ya ampun, Li. Gimana nih? Semua orang udah pada pingsan.
Terus kita harus gimana?
Ya ampun, ini kan sama kayak.
Oh, Tante Messi dan Zara.
Itu ada yang lain di sana.
Kita lihat yuk.
Jangan-jangan bekas korbannya.
Hantu gurita itu.
Kenapa korbannya ada di mana-mana?
Itu ada yang masih megang sate gurita.
Teror hantu gurita ini sudah merajalela.
Lihat tuh, ada Bang Dik.
Bang Dik. Bang Dik.
Bang Dik, bangun.
Bang Dik.
Bangun.
Dik, bangun.
Bang Dik.
Bang Dik, bangun.
Bangun.
Ampun, Li.
Semua orang udah pada pingsan.
Terus kita harus gimana?